Anak yang mandiri dan banyak akal. Dia selalu gembira. Dan kalau Candy lagi sedih, dia selalu berusaha untuk menghibur dirinya sendiri.
Candy gak seperti aku ya, Pa.
Kalau aku selalu bersedih.
Padahal aku punya papa, punya mama, dan punya nenek.
Kamu itu bisa belajar hal yang baik dari Candy.
Tapi ingat, kamu nggak usah tiru kenekatannya.
Malam-malam hujan-hujanan sampai pagi.
Apa? Candy hujan-hujanan sampai pagi.
Jadi dia pingsan.
Sebenarnya ada kesalahan.
Kesalahpahaman sedikit antara Candy dengan teman yang bernama Rani.
Candy itu mau minta penjelasan sama Rani.
Tapi Raninya nggak mau keluar rumah.
Makanya Kenny nunggu semalaman.
Dia tuh kehujanan.
Makanya dia tuh pingsan.
Jahat banget Pak Rani itu.
Kok tega-teganya sama Candy?
Ya, namanya juga salah paham.
Kok mukanya tegang seperti ini?
Candy tuh gak maafin Rani, Pa.
Candy emang orangnya sabar.
Tapi kalau kelakuannya Rani udah keterlaluan kayak kemarin.
Kesabarannya Candy bisa habis kan, Pa?
Semua ini sebenarnya bisa diselesaikan.
Apabila kalian itu bertemu.
Saling berbicara, terbuka, saling menerangkan.
Masalah ini kan timbul antara kamu sama Candy karena apa?
Karena kalian berdua itu saling tebak-tebakan, sayang.
Kamu menebak Candy begini, sementara Candy menebak kamu begitu.
Jadi nggak ketemu, nggak jelas, ya.
Makanya nanti kalau kamu ketemu sama Candy,
Bicara baik-baik.
Terus jelaskan semuanya.
Candy itu emang dari dulu orangnya bijaksana.
Dia selalu minta maaf duluan.
Selalu dia juga yang nyelesain masalah.
Karena setiap orang itu punya kelebihan, punya kekurangan.
Nah, yang Papa inginkan,
Kamu harus belajar.
Dari kelebihannya Candy.
Kamu nggak boleh belajar dari kenekatannya si Candy itu.
Hujan-hujanan sampai pagi sampai sakit.
Kalau kamu sakit kan nanti papa juga yang sedih.
Janji? Senyum dong.
Nah, gitu baru anak papa.
Ya udah, sekarang kita temuin Candy ya.
Kami berniat untuk menengok Candy, Pak.
Tapi Candy masih tidur.
Dia masih lemah sekali karena panasnya tinggi.
Sekarang aja masih agak demam, Pak.
Tapi dok, Candy akan sembuh kan?
Dia pasti sembuh.
Candy itu semangatnya tinggi.
Itu yang bikin dia bisa sembuh.
Dia ini sahabatnya Candy.
Jadi kamu yang namanya Rani.
Aku Saskia, saudara angkatnya Candy.
Aku udah denger kok semua cerita tentang kamu.
Candy sakit parah.
Tapi dia keterlaluan, Pa.
Padahal Candy sangat sayang sama dia, Pa. Enggak.
Pergi kamu, pergi.
Candy nggak mau ngeliat kamu.
Lagi.
Sayang, sayang, sudah, sudah, sudah.
kamu jangan sedih sekali lagi

Jangan didengerin anak Adi ya.
Yang penting adalah sekarang kamu.
Kamu bicara sama Candy, ketemu sama Candy.
Supaya masalah kalian berdua selesai.
Sudah, mau ya?
Kita masuk ya.
sudah sudah sayang
Sudah.
sudah sudah ya
Sudah, sudah, sudah.
Udah jangan sedih ya.
Jangan putus asa seperti ini dong.
Kan belum tentu omongan Saskia itu benar, sayang.
Saskia tuh tadi ketemu Candy.
pasti kendi itu cerita semuanya
Dan sekarang Mas Candy marah banget sama Rani.
Dia pasti nggak mau lagi ketemu sama Rani, Pa.
Belum tentu, sayang.
Kamu kan dengar sendiri.
Candy itu tidur terus.
Dia cuma mau nyeneng-nyenengin Rani aja.
Rani mau pulang aja.
Rani gak kuat kalau ngeliat Candy marah-marah sama Rani, Pak.
Rani mau pulang.
Sudah, sudah, sudah.
Kalau memang kamu mau pulang, ya kita pulang, ya.
Tapi Papa cuma mengingatkan kamu.
Kalau kamu pulang, kamu pasti akan penasaran terus-terusan.
Karena kamu gak pernah ketemu sama Candy dan ngomong langsung.
Apakah benar Candy itu marah sama kamu apa tidak?
Atau semua itu cuma karangannya Saskia aja?
Ini boneka teddy bear sama buku cerita.
memangnya kamu buat apa sih
jadi apa itu

memangnya kamu buat apa sih
kamu buat apa sih
ya abis kasihan sih ma
Itu setiap hari murung mulu di kamar.
Jadinya ya siapa tahu ini bisa menghibur hatinya.
Sejak kapan kamu memperhatikan teman?
Ya, ini baru namanya anak mama.
Eh sayang, kamu jangan lupa ya.
Nanti kalau di depan Tante Inge.
Kamu harus ramah, harus manis sekali.
Sopan santun ya sayang ya.
Supaya nanti Tante Inge kalau ketemu Eyang.
Dia bakalan ceritain kamu yang bagus-bagus.
Kamu tahu kan, eyang kamu tuh kan udah tua.
Lisa tahu kok.
Kalau masalah itu sih.
Mama tenang aja deh.
Ya, Eyang Ria kan udah tua.
Jadi kita harus cari.
Perhatian yang lebih.
Itu baru namanya anak mama.
Soal mama mau ke salon.
Ya udah deh.
Ingat ya janji.
Aku nggak jadi nengokin kamu hari ini.
Aku takut kamu marah sama aku.
Daripada ngeliat kamu marah-marah.
Lebih baik aku nggak datang aja.
Selama ini tuh.
Kamu teman yang paling ngerti aku.
Aku gak bisa nerima kalau ngeliat kamu marah-marah sama aku.
Lah, lah, lah, lah.
Kok kamu nangis sih?
Ya, jangan nangis ya.
Ada oleh-oleh buat kamu.
Maksud kamu tuh apa sih, Lis?
Ngasih aku kayak gitu?
Kamu kan tahu.
Aku tuh udah gak bisa main basket lagi.
Kamu udah gak bisa lari cepet ya?
Jalan aja udah nggak bisa ya.
Wah, berdiri aja susah ya.
Aduh, maaf banget, Ran.
Aku minta maaf banget ya.
Aduh, sekarang kamu cacat kan?
Aduh, ya ampun.
Aku jadi gak enak deh sama kamu.
Kamu jangan marah sama aku ya.
Ya udah deh kalau gitu.
Aku pulang dulu ya, Ran.
Bola basket.
Aku bawa aja.
Kali ya. Kan kamu udah
aduh ya ampun
Lagi kan.
Cacat. Dadah.